Kita beralih ke informasi lainnya.
Memasuki tahun ajaran baru, selama satu minggu ini sejumlah sekolah akan melaksanakan masa orientasi siswa baru atau biasa disebut dengan MOS.
Dan untuk mencegah tindak kekerasan, salah satu sekolah Madrasah Aliyah di Kota Trenggalek melibatkan polisi untuk melakukan pengawasan.
Sejumlah aparat kepolisian Trenggalek tampak terlibat langsung dalam masa orientasi siswa baru MOS di Madrasah Aliyah Negeri Man Trenggalek pada Rabu pagi.
Polisi memantau pelaksanaan MOS serta mencegah terjadinya aksi kekerasan maupun perpeloncoan selama pelaksanaan orientasi siswa baru.
Tidak hanya sekedar memantau, beberapa aparat juga terlibat dalam kegiatan ini.
Seperti memberikan pengarahan serta sosialisasi terkait peraturan dan juga perundang-undangan, terutama tentang lalu lintas pada para siswa baru.
Kegiatan ini semakin meriah karena narasumber yang dihadirkan adalah polwan atau polisi wanita yang berparas cantik.
Para siswa mengaku senang dengan kehadiran polisi dalam MOS ini.
Karena mereka bisa bertanya langsung tentang hukum dan juga tentang lalu lintas.
Meski demikian, polisi menolak dianggap berlebihan dengan ikut langsung dalam kegiatan MOS.
Kehadiran polisi hanya untuk memantau sekaligus mencegah perpeloncoan terjadi.
Kami menekankan kepada adik-adik bahwa di usia yang masih belia ini.
Adik-adik tidak diperbolehkan untuk mengendarai sepeda motor.
Dikarenakan mereka masih belum memiliki SIM dan juga masih belum mengetahui tentang bagaimana itu etika berlalu lintas.
Pihak sekolah juga mengaku senang dengan kehadiran polisi ini.
Bahkan rencananya polisi akan dilibatkan dalam semua kegiatan MOS di Trenggalek.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.